Menakjubkan, ada seorang peselancar bermanuver di air tapi menggunakan kaki buatan.
Salah satu kakinya harus diamputasi setelah ia diserang oleh seekor hiu.
Ini adalah Mike Coots, seorang peselancar sekaligus penyintas serangan hiu.
Saat berselancar di Kauai, ia diserang hiu.
Meski sempat tak sadar diri selama hampir 2 hari, Desi.
Ya, bayangkan 6 bulan setelah kakinya harus diamputasi.
Ia ternyata mendapat kaki buatan.
Dan dengan kaki inilah Mike berupaya kembali mengerjakan hobinya, yaitu berselancar.
Ini tidak ada kata menyerah ya.